Oke, Tante duluan ya.
Siapa tahu dia bisa bujuk mama.
Dan papa supaya nggak cerai.
Muka jangan gitu dong.
Gara-gara lo peduli banget sama dia, gimana?
Aku cuma gak mau aja.
Aku cuma gak mau.
Kalau misalkan rumah tangga orang tua aku tuh jadi hancur.
Aduh, sorry banget deh nih.
Kayaknya aku gak bisa nemenin kamu.
It's okay, saya bisa pergi sendiri kok.
Kebetulan ada Pak Lemos.
Iya, saya juga kebetulan mau ngurus.

Panggil saya Citra aja, Pak.
Biar bisa lebih akrab begitu.
Emangnya mau ke mana sekarang?
Iya, bener banget tuh, Citra.
Kebetulan banget ada Pak Lemos.
Lebih baik kamu pergi sama Pak Lemos.
Kan daripada kamu pergi sendirian.
Mendingan ada yang temenin.
Ya, sama sekali enggak, dok.
Thank you sebelumnya.
Yaudah saya jalan dulu ya.
Mereka makin dekat.
Makin banyak salah paham.
Tadi sih ada, Non.
Cuman baru aja Tuan berangkat.
Katanya sih mau ke kantor pengadilan.
Gimana? Udah balik dari rumah?
Rumah sakit? Udah.
Sekarang ada tuh.
daripada diri aku
Kolam renang, Non.
Ke dalam dulu ya. Iya, Nan.
Kamu harus lupain Putri. Mau itu Putri, mau itu Mona, kamu harus lupain dia, Raja.
Kamu harus lupain dia selamanya.
Aku akan buang cincin ini.
Aku cuma pengen tahu keadaan kamu kayak apa.
Jangan sok peduli kamu sama aku, Mona.
Aku tahu. Kamu seneng kan ngeliat aku kayak gini?
Dan kamu pingin banget.
Buat ngetawain aku sekarang kalau misalnya aku sekarang ada di atas kursi roda, iya kan?
Kamu jangan salah paham dulu dong sama aku.
Aku ke sini malah pengen berteman.
Pengen mengenal kamu.
Dan aku juga pengen kasih tahu.
Kalau orang tua kamu itu lagi mengurus perceraian.
Dan lebih baik kamu ngomong aja sama orang tua kamu.
Untuk mereka supaya jangan bercerai.
Sejak kapan kamu peduli masalah keluarga aku, Mona?
Aku kasihan tau gak sih sama kamu.
Dengan kondisi kamu seperti ini.
Orang tua kamu mau cerai.
Pasti kamu harus memilih kan di antara mereka.
Emang kamu gak ada gitu mau niatan untuk supaya mereka jangan bercerai?
Itu bukan urusan kamu loh.
Mau papa sama mama cerai, aku juga nggak peduli toh.
Toh mama aku aja sekarang udah sama sekali gak peduliin aku.
Ya, tapi Clara.
Kamu mending gak usah sok-sok empati urusan keluarga aku.
kamu harusnya sadar
Kamu harusnya sadar.
Kamu ini bukan siapa-siapa di keluarga aku.

Gak usah kamu sok peduli sama keluarga aku deh, Mona.
Mending sekarang kamu pergi.
Pergi sekarang, Mona.
Pergi sekarang, Mona. Itu kan cincinnya Raja. Ya ampun.
Itu kan cincinnya Raja.
Oh, aku tahu.
Pasti Raja sengaja ngebuang cincin pernikahannya karena dia udah bisa move on dari Putri.
Aku nggak akan lepaskan cincin ini.
Karena aku yakin istri aku akan kembali.
Siapa pun dia dan di mana pun istri aku sekarang.
Aku akan terus pakai cincin ini.
Aku
Không.
Aku pergi dulu ya.
Raja akan jadi milik aku.
Dia gak akan jadi milik kamu, Putri.
Ya, ataupun kamu, Mona.
dari mana kamu pergi
Aku.
aku mau pergi
Clara.
Ini kesempatan aku buat cari perhatian Raja.
Mona.
Tunggu. Aku ke
ayo kita duduk disini
Ternyata benar kamu raja.
Kamu udah membuang cincin nikah kita.
Kamu mau pulang kan?
Bisa pulang sendiri kok.
Please tolong jangan tolak kebaikan aku, Mona, Mona.
Aku mau
Aku anterin kamu pulang ya.
Aku mau anterin kamu pulang.
Udah berapa kali sih saya bilang.
Kalau saya tuh nggak mau diantar pulang.
Aku harus antar kamu pulang, Mona.